Menjelang Kongres luar biasa pemilihan Ketua, Wakil Ketua dan Komite Eksekutif Persatuan Sepak Bola Indonesia.
Para calon diberi waktu untuk melengkapi berkas.
Dan setelah itu akan dilanjutkan ke tahap berikutnya, yakni verifikasi.
Ketua Komite Pemilihan PSSI Amir Burhanuddin saat ditemui pada Kamis menyatakan pihaknya memberi waktu 2 hari.
Kepada calon Komite Eksekutif periode 2023-2027 untuk melengkapi kekurangan dokumen hingga 21 Januari sebelum dilakukan verifikasi.
Sampai tahap pengumuman daftar calon sementara pada 31 Januari mendatang.
Ia mengatakan ada satu bakal calon wakil ketua umum dan 13 bakal calon anggota Exco yang akan diberi waktu untuk melengkapi dokumen.
Sementara itu, 33 calon tidak diminta melengkapi dokumen karena dinyatakan tidak jadi mencalonkan diri.
Atau tidak mendapat satupun dukungan.
Amir berharap dalam momen demokrasi di organisasi sepak bola tertinggi di Indonesia ini mendapat partisipasi yang besar, baik secara kuantitas maupun kualitas.
Setelah komite pemilihan memeriksa tentang kelengkapan dokumen tersebut,
Dapat kami sampaikan bahwa untuk 5 calon ketua umum berkas semua lengkap.
Kemudian untuk calon wakil ketua umum, terdapat 15 calon wakil ketua umum yang lengkap.
Satu calon ketua umum yang kita beritahukan tentang kekurangan dokumennya.
Dan 3 lagi tidak perlu kita konfirmasi tentang kelengkapannya.
Jadi yang kita mintakan, yang kita beritahukan tentang kelengkapan berkasnya adalah calon-calon yang terkonfirmasi mendapat dukungan.
Yang bersangkutan adalah bersedia.
dan yang bersangkutan adalah bersedia
Menjadi calon.